Nungki Puspa Wulandari, warga desa Notok, Kecamatan Patikraja, Banyumas, Jawa Tengah ini
Sudah 4 hari pulang dari luar negeri sebagai tenaga kerja Indonesia.
Oleh warga dan ketua RT, Nungki diminta isolasi selama 14 hari.
Di lokasi yang sudah disediakan pemerintah.
Karena kondisi tidak nyaman, Nungki memilih melakukan isolasi mandiri.
Di sebuah hotel di kota Purwokerto.
Udah sampai rumah, udah di rumah udah 4 hari langsung.
Dari desa disuruh karantina di Gor. Di GOR.
Kenapa memilih karantina di hotel ini?
Ya karena saya ngerasa di sana kurang nyaman aja, malah jadi takut.
Selain Nungki, ada Johan Putra, warga Aji Barang, Banyumas.
Yang juga baru mudik dari Yogyakarta.
Karena tidak nyaman di tempat yang disediakan pemerintah daerah.
Johan juga memilih isolasi mandiri berbayar di sebuah hotel.
Untuk karantina di hotel biayanya ditanggung sendiri.
Di sini saya dapat, tadinya dapat 200.000 per hari.
Tapi di korting menjadi 150.000.
Untuk membantu pemudik yang berstatus orang dalam pengawasan.
Sejumlah hotel di kota Purwokerto menyediakan tempat isolasi berbayar.
Harga setiap malamnya sudah didiskon.
Selain itu, pemilik hotel juga berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan.
Untuk dilakukan pemeriksaan terhadap pemudik atau ODP.
Yang isolasi mandiri di hotel.
Harga juga dari yang harga.
Tertera kita juga sampai lapangan tidak seperti itu.
Tetap diskon besar-besaran karena yaitu kemanusiaan.
Lah. Kemanusiaan intinya bantu lah ya. Membantu.
Betul, Pak.
Karena semua kena semua.
Ada berapa kamar yang disiapkan?
Kita kurang lebih ya sekitar.
Hingga saat ini, data hotel yang masuk ke Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Atau PHRI Cabang Banyumas menyebutkan.
Sebanyak 31 hotel dan 400 lebih kamar hotel siap digunakan.
Untuk isolasi mandiri.
Dan saat ini sudah 5 orang warga yang melakukan isolasi mandiri.
Tersebar di sejumlah hotel.
Untuk hotel yang telah bersedia ini berjumlah 31 hotel.
Ini karena dalam waktu yang singkat ini.
Mungkin nanti bisa bertambah.
Kemudian jumlah kamar yang sekarang ada.
Setelah di jumlah ini sekitar 400-an.
Kemudian untuk biaya nginepnya.
Per hari ini sudah berikut dengan fasilitas makan.
Ini antara 150.000 sampai 400.000.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19,
Hotel yang telah digunakan oleh orang dalam pengawasan atau pemudik yang diisolasi.
Akan disterilisasi dengan menggunakan cairan disinfektan.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.